sampai andri memenuhi syarat yang sudah ditentukan
Nanti kalau aku jadi mereka, aku tidak akan melempar sayur kek ke muka kamu.
Yang akan aku lakukan pada kamu? Geser. Geser. Semua.
Ini perbuatan kamu kan? Iya, perbuatan.
Apa-apa tuh. Masih diem. Aku baru mau melakukan.
andri jawab mama syarat apa yang mereka minta
Aku akan mencungkil mata kanan kamu supaya dua-dua mata kamu.
Berfungsi dan kamu tidak bisa.
Kamu rasakan apa yang Satria rasakan selama ini. Tapi
Kayaknya aku masih kurang puas. Pada hari yang ketiga, aku
dan kalau aku melakukan itu katanya mereka akan memaafkan mama
Lantai, kaki kamu, tangan kamu sama.
Kepala kamu, biar kamu tersiksa.
Dan kamu merasa.
Bagaimana rasanya menderita.
Udah, udah. Ampun, udah ini cukup.
Sampai kapan kamu mau siksa saya kayak begini?
Terus sudah cukup. Saya lebih baik mati. Sampai kapan? Dengar!
Kurang jelas. Cari jawabannya di Andre. Dia tahu.
Jawabannya apa? Makasih ya. Makasih. Syarat apa yang mereka minta? Andre, syarat apa? Andre, jawab Mama, syarat apa yang mereka minta?
Kenapa kamu nggak bisa jawab? Ada hubungannya sama Dewi ya? Hmm? Iya? Ini masalah Dewi? Andre, tolong jawab! Aku disuruh meninggalkan Dewi dan menyerahkan.
Pada Satria, Ma. Dan kalau aku melakukan
Itu katanya mereka akan memaafkan Mama dan gak akan.
Apalagi yang kamu tunggu?
Aku mencintai Dewi, Ma. Dan aku
Dia. Kamu gak bisa kehilangan Dewi.
Tapi kamu bisa kehilangan mama gitu.
Maksud kamu? Kamu tega benar. Kamu lihat mama kamu nangis setiap hari. Kamu lihat mama kamu.
Diteror setiap hari.
Mama udah gak kuat lagi.
Mama bisa mati lama-lama, tahu nggak? Kalau
Kamu nggak mau melakukan itu, ya udah. Lebih baik Mama mati.
Mama udah gak kuat. Sumpah mati Mama udah gak kuat lagi. Kamu lebih milih Dewi daripada Mama. Mama yang ngelahirin kamu, tahu gak?
Salahnya aku tanya langsung sama Pak Jimmy. Kira-kira ada di rumah nggak ya?
Tapi apa Pak Jimmy mau ketemu sama aku? Dia kan benci banget sama aku.
Eh, Pak, kita emang mau ke mana sih?
Kita kan mau ke supermarket.
Kita mau beli semua kebutuhan sehari-hari kamu, Nak. Yuk.
Astagfirullahaladzim, Teh Dewi.
Itu Pak, itu ya yang Dewi yang kedua itu.
Bapak urus. Pak. Hei, Pak Jimmy. Ngapain kamu celingak-celinguk depan

Sama saya lagi. Setiap kamu dekat sama saya
Kamu nih gak ngerti-ngerti ya, pergi.
Ya udah, Pak, saya permisi.
Dewi yang satu lagi itu udah pergi.
Benar-benar itu perempuan.
Nggak ada habis-habisnya bikin sial Bapak dan orang-orang sekeliling Bapak.
Kamu dengar baik.
Kalau sekali lagi dia ngancam-ngancam kamu,
Kamu bilang bapak ya.
Apa boleh buat.
Aku nggak pingin kehilangan orang yang udah aku anggap seperti bapakku sendiri.
Mudah-mudahan Andre bisa bantu.

Wi, kamu ngapain di sini?
Kamu kok kayak ketakutan gitu ngeliat aku?
Cuman aku lagi jagain mama aja sekarang.
Mungkin aku nanti bisa main ke rumah kamu aja.
Aku jenguk ya.
Kamu kan tahu sendiri mama itu lagi marah-marah belakangan ini.
Mungkin lebih baik nanti aku aja yang main ke rumah kamu.
Aku takut mama itu tambah buruk.
Kalau gitu aku pulang dulu.
Mudah-mudahan mama kamu cepat sembuh.
Mudah-mudahan kamu gak tersinggung dengan sikap aku barusan.
Tapi aku benar-benar bingung harus berbuat apa sekarang.
Bawa.
Udah, jangan.
udah hajar aja
Udah.
Raja.
antai jangan lawan dia
Udah, jangan dikasih amplop.
Usir.
Saya nggak salah. Ampun.
Kamu bilangin sama mereka kalau.
Kalau Mama udah minta maaf, Mama.
Jangan bawa ke penjara. Mama nggak mau ke penjara. Mama bisa.
Mama.
Dengerin aku sekarang.
Mereka itu nggak mau nangkep Mama.
Itu ada maling di luar.
Nggak usah.
Aku akan sangat durhaka.
Bila mengabaikan permohonan wanita.
Yang sudah melahirkan.
Merawat aku selama ini.
Jangan biarin mereka masuk, jangan biarin mereka mengambil Mama. Mama nggak mau masuk penjara.
Mama nggak mau masuk neraka. Beneran Mama nggak mau. Mama.
Mau di sini sama kamu, tolongin Mama. Tolongin Mama, Andre, bebasin.
Mama, tolong bebasin Mama. Mama dengerin aku sekarang. Bebasin. Hanya kamu yang bisa.
Bebasin anak kamu.
Udah, Ma.
tolong aku bebas
Ma, aku akan.
Jagain mama, ya.
sekarang aku janji sama mama
aku akan jagain mama
mama tidak akan diapa apa
Aku akan selamatin mama.
Kamu jagain ya.
Karena aku udah janji sama mama.
Aku akan selalu ada di samping mama.